Pemerintah menargetkan vaksinasi COVID-19 dapat dilakukan pada akhir Desember.
Pemerintah juga menyebut daerah yang masih mengalami lonjakan angka penularan COVID-19 atau zona merah.
Akan menjadi prioritas vaksin COVID-19.
Lalu sejauh mana sebenarnya kesiapan vaksin COVID-19 dan bagaimana keamanannya?
Kita akan bahas bersama Diki Budiman, epidemiolog Griffith University di Brisbane, Australia.
Halo, selamat malam waktu Jakarta, Pak Diki.
Selamat malam, Mbak Dea.
Pak Diki, apa kabar? Sehat, Pak?
Alhamdulillah sehat. Aman.
Pak Diki, ini Kepala BPOM menyebut bahwa pemberian izin pakai darurat.
Ini tidak selalu harus melalui fase uji klinis terlebih dahulu di Indonesia.
Apakah Anda menangkap kesan terburu buru dari pemerintah Indonesia untuk menggunakan vaksin dari Sinovac?
Bila yang dimaksud oleh Kepala Badan POM ini adalah.
Beliau mengetahui data awal ya.
Data awal terkait fase.
Mungkin dari pelaksanaan.
Ataupun yang di Bandung mungkin ada informasi awal.
Nah, itu bisa ya, tapi bila tidak ya itu akan.
Akan jadi pertanyaan dan saya yakin.
Badan POM akan sangat berhati-hati lah.
Melakukan ini ya, emergency use ini.
Karena dasar utama dari penggunaan emergency use.
Authorization ini adalah.
Setidaknya ada data ilmiah awal.
Tidak mesti sampai harus selesai memang.
Tapi data ilmiah awal yang bisa meyakinkan secara
Aspek keamanan dan juga efektivitas.
Nah, ini yang saya kira pastinya ada komunikasi dan tentu.
Nanti juga akan harus disampaikan pada publik.
Apa dasar dari penentuan atau pengambilan keputusan itu.
Pak Diki, ini kan di fase atau uji klinis fase pertama.
Dan kedua ini ada kasus di mana relawan vaksin ini.
Mendapatkan sakit meskipun belum dirilis.
Apakah itu karena vaksin atau tidak?
Tapi artinya relawan ini ada yang tertular COVID-19 bahkan.
Apakah jika tidak dilakukan fase ketiga di Indonesia ini akan
Berbahaya atau bagaimana Pak Diki?
Jadi tetap fase 3 ini nggak boleh tidak dilakukan.
Tetap. Jadi kalaupun misalnya bahwa saat ini memang sudah beredar.
Masalah hasil dari riset di uji fase 1 dan 2.
Ya, itu adalah dasar di mana ini akan menjadi rujukan untuk.
Dilakukannya uji fase 3, tapi bukan berarti bahwa.
Fase 3-nya tidak dilakukan atau di skip dan ini.
Tentu yang dimaksud di sini adalah.
Yang dilakukan di Bandung ini tentu nanti akan dilihat di akhir tahun ini.
Misalnya ada data dari katakanlah sekian jumlah kasus infeksi ya.
Gini Mbak Dia, sebelum saya lanjutkan.
Kalau riset vaksin itu di lead-nya atau ditentukannya tuh.
Oleh kasus kejadian infeksi. Jadi bukan lama dari atau waktunya.
Jadi misalnya seperti Pfizer dan Moderna.
Atau Oxford kemarin, rata-rata itu 150 kejadian infeksi.
Atau sampai 170 kejadian infeksi yang akan menentukan oke, fase 3 selesai.
Nah, tapi sebelum 150 kejadian infeksi yang bisa datang dari grup placebo.
Atau grup yang diberikan uji vaksin, disuntikan uji vaksin.
Itu biasanya di angka yang setengahnya misalnya.
Itu bisa dijadikan satu analisa awal bagaimana prospek.
Atau progres dari riset vaksin di uji fase 3.
Jadi tidak mesti sampai 150 dulu, misalnya katakanlah di 70-an misalnya.
Ataupun 80. Nah, dari situ nanti dilihat berapa yang terinfeksi dari grup placebo.
Yang Sinovac ini dan berapa yang bukan. Dan ini kan yang saat ini belum.
Jadi penggunaan emergency use of authorization ini tidak bisa, ya menurut saya ya.
Dalam pengalaman pandemi saya sebelumnya, itu tidak bisa kita hanya berdasarkan.
Misalnya negara lain sudah menggunakan ini sebagai dengan mekanisme penggunaan darurat.
Karena kita jangan sampai juga lupa bahwa pelajaran sebelumnya.
Nggak usah jauh-jauh. Remdesivir, hidroksikloroquine.
Itu kan penggunaan darurat di Amerika, di Eropa dilakukan. Tapi ternyata
Ya tidak terbukti.
Cukup bermanfaat juga atau sangat.
Bermanfaat, malah hidroksikloroquine.
Ternyata juga harus dibuang.
Dari list itu. Artinya.
Kita harus punya.
Prinsip dan sistem kita sendiri.
Yang sudah terbukti kok.
Sebetulnya dari Badan POM ataupun sistem.
Kesehatan kita ini.
Sudah cukup bisa.
Menentukan apa yang terbaik untuk.
Negara ini. Jadi saya
Tidak mendukung apabila.
Kita hanya merujuk pada.
Kebijakan satu negara lain.
Yang menerapkan secara darurat kemudian.
Kita serta merta melakukan hal yang.
Sama. Tapi Pak Diki melihat.
Kesan itu atau tidak pada Indonesia saat ini?
Saat ini belum.
Untuk vaksin ya, saat ini.
Untuk vaksin saya belum. Karena.
Cermati, termasuk yang terakhir dari Pak.
Jokowi kan beliau mengatakan.
Kalau tidak akhir tahun, awal.
Tahun. Dan saya cenderungnya.
Di awal tahun, kuartal pertama.
Saya merujuk juga apa yang disampaikan.
Katakanlah dari Prof. Kusnandi.
Sebagai ketua tim peneliti di
Bandung yang mengatakan.
Kemungkinan akhir tahun hasilnya.
Sehingga kan tidak bisa serta merta.
Kita akan lihat, dikaji.
Tentunya hasil awal.
Dan itu pun bisa jadi baru hasil.
Awal seperti yang tadi saya sampaikan.
Jadi lebih realistisnya.
Atau di kuartal pertama.
Itu artinya kalau rencananya.
Atau targetnya di minggu ketiga Desember.
Sebenarnya bisa ya Pak Diki.
Uji klinis tahap ketiga.
Berjalan tapi juga disuntikan ke.
Jadi dua hal ini berjalan bersamaan.
Apakah itu tepat, Pak Diki?
Sekali pada hasilnya.
Hasil awal tadi.
Kalau minggu ketiga Desember saya melihat.
Itu tidak terlalu realistis.
Ya. Terlalu kan ini saat ini aja.
Kita sudah menjelang.
Akhir November dan itu.
Waktunya 3 minggu.
Dan ingat sekali lagi.
Vaksinasi ini bukan hanya memberikan
Tadi disampaikan ada prioritas di berita.
Di berita sebelumnya bahwa.
Prioritas daerah itu adalah.
Yang kasusnya banyak misalnya.
Keberhasilan dari penggunaan.
Itu kan mencapai strategi herd immunity.
Yang akan dicapai.
Nah, harus ada hitungan.
Ada rumusnya yang harus dipastikan bahwa.
Angka reproduksinya itu.
Diupayakan cari yang paling kecil.
Artinya daerah yang paling terkendali.
Cari yang paling terkendali.
Karena ini menyangkut potensi keberhasilan dari.
Kedua, cari daerah yang
Artinya orang atau penduduknya itu.
Itu yang dicari.
Karena kita harus mencari daerah yang
Potensi keberhasilan strategi herd immunity-nya lebih besar.
Karena ada riset yang mengatakan.
Dan terbukti di Ebola.
Kalau ini tidak terpenuhi.
Yang terjadi penyakitnya.
Jadi endemik. Ini yang harus.
Dipahami. Jadi tidak serta merta.
ada vaksin main vaksin yang berhasil diambil dari daerah ini
Langsung vaksin kan itu bukan seperti itu.
Jadi ada hitungan-hitungan awal.
Yang artinya kenapa kita selalu mengingatkan.
Semua pihak bahwa kenapa?
Pelandaian kurva itu penting.
Kenapa 3T 3M itu penting?
Karena ini untuk mencapai angka reproduksi yang paling minim.
Yang dibutuhkan untuk keberhasilan.
Dan saat ini kita tahu bahwa.
Kita itu masih dalam gelombang pertama yang masih di ketinggian, kurva kita belum landai.
Sehingga harus betul-betul jeli memilih daerah mana dulu gitu.
Kalau saya saat ini melihat sih baru antara Jakarta, Jogja, ataupun Bali.
Tiga itu yang saya masih dalam hitungan saya lebih realistis dalam waktu yang relatif singkat ini.
Kita kondisikan supaya program vaksinasinya berhasil.
Daerah lain, apalagi yang berpenduduk besar seperti Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur.
Itu PR-nya masih banyak.
Karena 3T-nya tidak berjalan dengan ideal ya Pak Diki?
Betul, betul. Dan itu artinya angka reproduksinya masih butuh diturunkan ya. Turun.
Karena ingat, angka reproduksi yang besar itu terjadi ketika Ebola tahun 2018 ditemukan vaksinnya.
Tapi karena angka reproduksinya 4, akhirnya gagal vaksinasinya. Tahun.
Akhirnya menunggu sampai harus 2 tahun untuk akhirnya bisa berhasil.
Jadi ini yang harus dipahami oleh semua pihak.
Jadi tidak berarti ada vaksin selesai, itulah sebabnya kenapa perlu kita tetap bersama-sama melandaikan kurva ini dengan cara ya 3T dan 3M itu.
Karena selama ini masyarakat selalu terpaku dengan pemahaman bahwa jika efikasi vaksin tinggi,
Artinya punya peluang untuk melandaikan kurva atau bisa.
Mengurangi jumlah kasus positif COVID-19, Pak Diki?
Ya sayangnya tidak sesederhana itu.
Sayangnya tidak sesederhana itu.
Dan rumusnya itu juga memerlukan ada peran dan faktor yang sangat penting dari pelandaian kurva.
Yang dalam artian angka reproduksi yang kecil dan membuat masyarakat ini mau divaksinasi.
100%.
Daerah lain kemungkinan tidak jauh berbeda.
Artinya potensi keberhasilannya jadi sangat kecil.
Karena dengan efikasi yang apa namanya katakanlah tidak terlalu tinggi misalnya.
Ya, kita akan harus mencapai angka reproduksi yang paling optimal yaitu 0, sekian.
Dengan cakupan.
Atau vaksinasi yang paling mendekati 100%.
Jadi ini tiga faktor yang harus dikombinasikan.
Jadi tidak bisa dipisahkan dan juga nggak bisa berdiri sendiri.
Itu yang harus sekali lagi difahami bersama.
Ternyata tidak hanya menunggu vaksin, tapi juga ada langkah-langkah lain seperti 3M dan juga 3T.
Ini supaya bisa seimbang dan kemudian bisa melandaikan kurva.
Terima kasih Pak Diki Budiman, epidemiolog dari Griffith University.
Sudah bergabung dari Brisbane.